Densus 88 anti teror menembak mati 4 terduga teroris dan menangkap 9 terduga teroris di wilayah Surabaya dan Sidoarjo, Jawa Timur.
Sejak Senin pukul 2 dini hari hingga pukul 5 sore.
Langkah antisipasi dan sterilisasi oleh kepolisian dilakukan untuk menggagalkan aksi teror.
Yang diduga akan kembali dilakukan oleh kelompok jaringan Ansarut Daulah dan jaringan Ansarut Tauhid.
Identifikasi oleh tim penindakan.
Pasti jaringan yang sudah diidentifikasi oleh tim penindakan.
Kami tutupi sementara.
Menit lalu saya menghubungi rekan penindakan kami yang di lapangan untuk melakukan update.
Ternyata bukan 8 yang sudah kami sampaikan sebelumnya.
Tetapi ada 13 penindakan untuk melakukan antisipatif ya.
Dalam rangka kita melawan gerakan teroris yang ada di Jawa Timur ini.
Dimulai dari jam 2.30 sampai dengan hari ini, hari Senin, jam 17 kurang 15.
Kita melakukan penindakan.
Terhadap 14.
Orang yang akan melakukan kegiatan teror.
Orang kita tembak mati, kita lumpuhkan karena situasional melawan petugas dan situasi di lapangan.